Dapat 6, apa saya 600. Iki lho, Om, percuma, Om.
Ribuan warga mengantri berjam-jam untuk mengambil nomor antrian dan bantuan langsung tunai.
Pada Rabu pagi di kantor Pos Kebonrojo, Surabaya.
Warga memprotes karena menunggu terlalu lama.
Apalagi bagi lansia, ibu hamil atau membawa anak, dan warga penyandang disabilitas.
Sebelumnya, data penerima BLT Triwulan 1 di Surabaya.
Yang diterima kantor pos dari Kementerian Sosial.
Sekitar 111.000 orang dengan jadwal penyaluran sejak April 2022.
Namun 51.906 orang di antaranya masih menunggu verifikasi dari Dinas Sosial Surabaya.
Verifikasi baru selesai dilakukan pada 5 Mei.
Saat penyaluran BLT dilanjutkan 6 hingga 9 Mei.
Banyak warga tidak datang.
Dan baru mengambil pada hari terakhir yakni 10 Mei.
Akibatnya terjadi kepadatan antrean.
Kalau yang dulu-dulu agak tertib, yang ini agak ribet ya.
Agak ribet, jadi masuknya itu antrian habis.
Kelihatannya tadi pagi itu nomornya dibuang-buang.
Terlalu bingung gitu loh kayaknya petugasnya.
Itu tadi sekarang kembali lagi keluar, antri lagi.
Antri lagi pakai antrian 2.
Dibeda-bedakan antara Tegal.
Sari, antara Kapas Krampung, kecamatan lainnya.
Ini habis antri dapat nomor lari ke.
Depan. Antri berapa lama kira-kira? Ya, 1 jam.

Orang-orang kan langsung masuk-masuk disuruh.
Tidak memungkinkan kembali ke kecamatan masing-masing.
Ya. Sudah, Bapak Ibu sudah semua.
Iya, di sini sudah nggak memungkinkan.
satu jam ke kecamatan

1 jam dari sekarang sampai besok.
Karena terjadi keributan,
Sebagian warga yang belum mendapat verifikasi tanda tangan dari petugas.
Akhirnya pengambilan dialihkan ke masing-masing kantor kecamatan.
Tenggat waktu pengambilan pun diperpanjang hingga 11 Mei.
Sesuai dengan perintah wali kota.
Pendistribusian di kecamatan.
Yang di sini yang sudah terlanjur mendapatkan verifikasi.
Seperti apa yang sudah mendapatkan tanda tangan dibayarkan di sini.
Lalu kemudian yang belum itu kembali ke kecamatan, petugas dari kantor pos.

yang kemudian yang belum itu kembali ke kecamatan petugas dari kantor pos

Bagian dari mereka menerima BLT program Keluarga Harapan.

Sebagian warga lainnya menerima BLT sembako. Kanza.
Indora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.